Orang mahasiswa Universitas Indonesia jatuh dan terluka saat mendaki Gunung Slamet di Jawa Tengah.
Ya, korban sudah berhasil dievakuasi dan kini dibawa ke rumah sakit untuk perawatan luka di dahi dan tulang belakang.
Evakuasi Irfan, mahasiswa Universitas Indonesia yang terluka dalam pendakian di Gunung Slamet ini membutuhkan waktu sekitar 7 jam.
Ini karena kondisi medan yang cukup sulit ya.
Ya, evakuasi melibatkan 40 tim SAR gabungan yang dikerahkan menuju pos Pelawangan Gunung Slamet, lokasi Irfan jatuh.
Di pos pendakian Pancuran 7, Irfan sempat mendapat perawatan medis.
Kondisi tubuhnya lemas. Ia terjatuh saat menuruni puncak Gunung Slamet di kawasan pasir tak jauh dari puncak.
Langsung saya panggil teman saya adalah satu orang lagi di bawah.
Saya ngejar langsung ke sana, soalnya saya langsung bertiga ke bawah cari bantuan.